Itu berdua.
Ya udah, Surti ke warung dulu.
Babe kenapa sih?
Padahal kan dapat ikan gede.
Pasti lagi ada yang dipikirin.
Mikirin apa, Be?
Udah dagang sono.
Kerjaannya makan mulu.
Iya be, mulai besok.
Udin mulai dagang.
Kamu tadi jadi makan siang sama Neng Ani?
Kenapa nggak jadi, Pur?
Aninya lagi
Oke, kenapa gak kamu yang traktir aja tuh?
Aninya udah makan mie goreng.
Bilang aja kamu juga lagi bokeh.
Orang gue udah nawarin kok.
Yang bener. Bener lah.
Baik, Mbak. Mbak Isa gimana kabarnya?
Begini-begini aja.
Bu Nurmala gimana, Mbak?
Jadi buka restoran Padang.
Pakai helm saya aja, helm saya warna pink.
Terus siapa yang mau nganter saya?
Mbak, pakai helm saya aja. Helm saya warna pink.
Cocok sama bajunya.
Masih siang kok udah pulang, Pak. Saya kan dosen, bisa pulang kalau sudah tidak ada kuliah lagi. Masa Mbak Isa nggak paham? Iya.
Maaf, dah saya mah apa tuh, gak pernah kuliah. Oh ya, Bang Harun gimana kerjaannya? Alhamdulillah, Pak.
Bagus. Ini saran saya supaya Bang Harun itu rajin dalam bekerja. Harus pinter-pinter cari peluang.
Zaman sekarang itu cari kerjaan susah. Apalagi banyak kantor yang sudah pada tutup. Iya, Pak. Saya
Aja cari peluang dengan buka restoran Padang sama istri saya. Bang, namanya ojek ya? Iya. Kenapa disimpan di
Saya udah muter-muter kampung, tapi kagak nemu yang punyanya. Saya yang punyanya.
Tahu, Pak. Ya, cuma ada 8.000. Ya. Nggak apa-apa ya? Ya udah deh. Kasih.
Bun dari mana? Warung. Ai Ai pulang jam berapa? Tadi, nggak lama kok. Kok pulang cepet? Ai Ai di PHK.
Ai Ai tadi pulang cepet karena.
Gue cuma dibayar 8.000 doang.
Rezeki anak soleh.
Gua tadi ketemu sama yang punya kunci mobil.
Traktir dong, Jak.
Iya dong, uang denger.
Ih, bukan cuma denger, Jak.
Saya malah ngasih saran sama kamu.
Nah, gitu atuh, Jak.
Yanti tuh anaknya baik tau.
Emak demen sama dia karena dia pintar bikin kuenya doang.
Harusnya lo belajar dari si Yanti.
Biar pinter juga.
Kagak baik tau ngomongin orang di belakangnya.
Lu tuh ya.
Kasih tahu nyaut.
Jangan keseringan dibuka aja.
Gorengan masih banyak?
Sedari tadi sepi.
Tadi gue liat lu ganteng banget ya.
Buat Tati sama emak.
Jadi si Tati sama mertua lu lumpanin gorengan gua.
Kontrakannya segede gini.
Persis di sebelahnya.
Ngapain sih teriak-teriak?
Ojak beli gorengan buat Mama Tati, buat cemil-cemil sore.
Mak kagak mau.
Tadi udah makan tahu goreng sama tempe goreng.
Takut sakit tenggorokan.
Laki.
Nih.